Yaudah, kalau gitu aku bikinkan ya buat kamu.
Betul.
Terima kasih ya.
Aku sudah lama tidak makan ayam bakar.
Ayam goreng ada.
Kalau saya bertindak tidak sopan.
Tidak apa-apa, Kamandaka.
Bisakah kamu tunjukkan?
Lencana keprajuritanmu kepadaku.
Simpan lencana ini dengan baik-baik.
Lencana ini jatuh dan disalahgunakan oleh orang yang tidak benar.
Baik nih Mas.
Kalau begitu saya permisi.
Iya, aku sangat yakin.
Dia adalah orang yang sama, Kamandaka.
Adalah orang yang telah menolongku.
Dia seorang pendekar mumpuni.
Kenapa dia menyamar menjadi prajurit?
Aku harus menyelidikinya.
Ya lolo.
Aku ingin minum di sana.
Rampes.
Ada apa kalian di sini?
Kami sedang kehabisan perbekalan.
Kami ingin mencari sumber air.
Di mana sumber air?

Air kita tinggal sedikit, Nek.
Mereka lebih memerlukan air itu.
sini raden ini dia
Terima kasih banyak.
Sebaiknya kalian singgah saja di rumah kami.
Tidak jauh dari sini.
Kebetulan ada makanan sedikit yang bisa disantap.
Makanan mah hayu atuh kiaman.
Terima kasih atas undangannya.
Mahesa, aku mau bertanya kepadamu.
Siapakah yang telah menangkap kita, Maesa?
Kenapa kau tidak bertanya sendiri?
Tertawamu sangat jelek sekali, Mahesa.
Jangan menirukan tertawa.
Kalau aku tidak mau meniru tertawamu.
Cepat katakan kepadaku.
Siapakah yang telah menangkap kita, Mahesa?
Kamu tidak pantas tertawa seperti itu, Mahesa.
Katakan yang sebenarnya, Mahesa.
Apakah kamu mengenalnya? Siapa yang telah menangkap kita, Mahesa?
Aku tidak tahu.
Yang aku dengar adalah.
Dia keturunan dari Prabu Niskalawas.
Serap saripati kehidupannya.
Tunggu apa lagi?
Tenaga dalamku semakin tinggi.
Berapa orang lagi yang kau butuhkan?
Untuk menyempurnakan kekuatanmu.
Aku sudah tidak sabar untuk menyerbu Pajajaran dan membalaskan dendamku pada Siliwangi.
Tenang. Tidak lama lagi, ilmuku akan sempurna.
Setelah itu, kita susun rencana untuk menghancurkan Pajajaran dan merebut mahkota dari Siliwangi.
Kalau kau sudah menduduki tahta Pajajaran, kau pasti akan melupakan aku.
Dengar, Nyai, aku tidak akan pernah melupakanmu. Setelah tahta itu ada di tanganku, kamu akan aku jadikan permaisuri.
Buktikan ucapanmu. Kalau tidak, kau akan tahu akibatnya.
Aku pernah berjanji dan aku menepati janji itu.
Jadi kamu tidak perlu khawatir. Sebaiknya sekarang kita temui mereka.
Sa.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Mari Kisanak.
Dimakan hidangannya.
Minum airnya, Raden.
Terus kamu sukanya apa?
Aku suka ayam bakar.
Oh, yaudah kalau gitu aku bikinkan ya buat.
Kamu.
Terima kasih ya. Aku sudah lama tidak makan ayam bakar.
Ayam goreng ada.
Ini. Nek, alhamdulillah, Nek.
Di sini sepertinya.